Sekarang ya. Iya, Kak. Andara, ngapain dia pakai telepon aku sekarang? Tapi syukurlah, Kamila bisa percaya sama saya. Dia percaya kalau saya adalah Fadil, jadi dia nggak curiga lagi. Iya, Tante. Iya. Ya Allah, ampuni hamba yang
Telah mencurigai suami hamba sendiri. Seharusnya hamba bisa percaya pada semua omongannya.
Dan hamba harus yakin suami hamba itu tidak seburuk seperti apa yang hamba pikirkan selama ini. Sayang, mudah-mudahan kamu senang di dalam sini ya, Nak. Karena hari ini
Kamu habis dapat hadiah yang sangat istimewa dari papa kamu.
Itu adalah tanda pembuktian kalau papa sangat menyayangi kamu dan juga mama.
Cantik, cantik udah dong sayang, diem dong.
Kamu tuh dari tadi nangis mulu, Mama tuh pusing tau nggak?
Cantik udah ya, udah ya.
Mama udah pusing ngediemin kamu caranya gimana, udah terserah kamu menangis kayak gimana juga.
Biar kamu capek tau gak nangis.
Ada apa, Ndi? Kenapa kamu sampai telepon aku? Kenapa Cantik nangis?
Ana, cantik itu kan semestinya ketemu sama papanya itu tadi pagi.
Tapi sampai sekarang.
Nggak muncul-muncul kan?
Ya pantas aja lah Cantik protes.
Kecil-kecil gini juga kan dia udah tahu kalau setiap pagi itu dia ketemu sama papanya.
Ana, asal kamu tahu ya, Cantik itu udah nangis dari tadi pagi.
Semenjak kamu telepon aku dan bilang kalau Edo itu nyusul Kamila dengan Fadil yang lagi berlibur.
Kasian banget ya si cantik ya.
Ana, aku itu udah ajak jalan.
Jalan cantik, udah hibur dia segala macem.
Tapi tetap aja dia nangis, Nak.
Aku tuh pusing tau gak denger tangisannya.
Cantik jangan nangis ya.
Nanti Cantik ketemu kok sama Papa Edo.
Cantik jangan bikin mamanya pusing dong, Cantik.
Dan gara-gara cantik begini, aku itu jadi nggak bisa kerja, Nah.
Gara-gara dia rewel.
Aku juga kan butuh uang buat menghidupi Cantik dan aku.
Yaudah deh, gini aja Dendi.
Sekarang aku telepon Kak Edo aja ya.
Aku suruh dia pulang supaya dia langsung ketemu sama Cantik.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Buat apa sih kamu maksa-maksa Edo untuk ketemu anaknya sendiri?
Biarin aja lah dia menikmati liburannya bersama Kamila.
Di, dia itu nggak lagi liburan.
Dia itu ngantar cincin kawinnya Kak Fadil yang ketinggalan.
Udah itu aja kok.
Abis itu nanti dia pulang, Kondi.
Alah, udahlah, Nak. Aku tuh nggak percaya.
Buktinya sampai sekarang mana? Nggak muncul-muncul kan?
Ana, waktu itu siapa coba yang minta-minta?
Supaya bisa ketemu sama Cantik tiap hari.
Dan giliran aku udah kasih izin untuk dia ketemu sama Cantik setiap hari.
Dia sia-siain semuanya.
100%.
bukti kalau omongan dan perilakunya dia gak konsisten
ndi udah lah kamu juga jangan emosi ndi
Perilakunya dia.

Indi, udahlah, kamu juga jangan emosi, Indi. Ini kan juga darurat. Kalau bukan karena harus mengantarkan.
Cincin kawinnya Kak Fadil yang ketinggalan.
Edo juga pasti udah di sini kok temenin si cantik.
Ana udah deh, kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu dibayar berapa sampai kamu mau belain Edo mati-matian kayak gini, ha?
Aku tuh udah tahu, Nah.
Aku udah tahu kalau Edo tuh cuma alasan mau nganterin cincin kepada Fadil.
Padahal dia sebenarnya mau ketemu sama Kamila kan?
Dan aku udah tahu, Edo itu nggak bisa berubah.
Dari dulu ada aja alasan buat ketemu sama Kamila.
Udahlah, sekarang mendingan kamu bantuin aku.
Supaya diemin Cantik karena aku udah pusing denger dia nangis.
Cantik, cantik jangan nangis terus ya sayang.
Lihat tuh mama udah marah-marah tuh sama Cantik.
Ya, cantik tenang dulu ya sayang ya.
Iya cantik, Tante Ana ngerti kok.
Cantik pasti kangen banget kan sama ayah Edo.
Ayah Edonya pergi sebentar kok cantik, nggak lama-lama.
Nanti Ayah Edo juga ke sini kok.
Main lagi sama si cantik ya.
Dia nggak berhenti juga kan nangisnya.
Dia tuh pengen ketemu Edo, Na.
Ya udah deh gini aja, aku coba cari mainan untuk si cantik ya.
Mungkin aja dia bisa diem, Di.
Anak kecil mana ngerti sih mainan.
Ini kan dicoba nggak ada salahnya, Ndi.
Yaudah, udah cepetan deh.
Kasian juga ya si Indi ya.
Pasti dia bingung deh ngedimin si cantik.
Ini kamarnya, Pak.
Dan ini kuncinya, Pak.
Selamat istirahat, Pak.
Gue harus ada di sini.
Gua harus ada di sini sampai gua mendapatkan bukti lain.
Yang dapat membuktikan kalau orang yang bersama Kamila selama ini.
Assalamualaikum.
Di Anyer. Ya Allah, Kak, kok masih di Anyer sih, Kak? Katanya sore ini Kak Edo mau pulang ke Jakarta.
Itu nangis terus, Kak. Indi tuh udah kesel banget. Indi nggak bisa ngediemin.
Cantik. Kayaknya Cantik cuma mau sama Kak Edo deh, Kak. Aku nggak bisa pulang sekarang, Nak. Aku sama sekali nggak bisa pulang.
Yaudah gini nak, kamu kan bisa ngadepin anak kecil kan?
Kava juga waktu itu bisa diam.
Sama kamu. Yaudah tolong deh, tolong coba kamu diemin si Cantik. Pasti kamu bisa lah. Aduh, Kak Edo, Ana juga nggak bakal telepon Kak Edo kalau Ana bisa diemin Cantik, Kak. Cantik itu nggak mau Ana diemin, Kak. Dia masih terus rewel, nangis-nangis terus. Lagi pula Kak Edo ngapain sih, Kak, lama-lama di sana? Ada apa? Ya, ada keperluan yang bisa
Selesaiin di sini dan aku nggak akan pulang sebelum masalah ini selesai dan jelas. Ya.
Gimana dong, Kak Edo? Ana harus ngomong apa sama si Indi? Indi tuh udah marah-marah, Kak. Ya, oke. Jadi gini deh. Pokoknya
Sama Indi, aku nggak bisa ketemu sama Cantik hari ini. Aku nggak bisa pulang hari ini, tapi besok, besok.
Aku pasti akan pulang. Kak Edo tuh gimana sih, Kak? Kak Edo tuh sama sekali nggak konsisten ya sama omongan sendiri.
Kak Edo tuh jangan ingkar janji dong, Kak. Ya sorry, Nah, tapi memang aku ada keperluan penting.
Di sini dan emang suasananya lagi genting juga di sini. Ya udah gini aja, Kak. Terserah Kak Edo mau.
Ngomong apa, terserah Kak Edo mau ngelakuin apa. Kalau misalnya Indi nggak mau pertemukan Kak Edo sama
Si cantik lagi. Kak Edo jangan.
Sampai ngerepotin Ana lagi ya, Kak. Ingat.
Kava pasti sudah tahu kan?
Kalau Om ini bukan papa kamu.
Dan Kava juga udah tahu kan.
Kalau Om ini sebenarnya adalah Om Taufan.
Tapi Om melakukan sini semua.
Untuk kebaikan mama dan papa Kava kok.
Jadi Om mohon ya.
Tolong bantu sandiwara Om ini.
Om gak akan berbuat macam-macam kok, Kava.
Tapi Kava ini cuma buat sementara kok.
Om gak akan macem-macem sama mamanya Kava.
Karena Om juga tahu kok.
Kalau mamanya Kava selamanya adalah milik Papa Fadil.

kamilah cantik gak
iya cantik mila
ya udah kalau gitu kita berangkat sekarang ya
Ngapain dia pakai telepon aku sekarang?